Kepolisian bersama Dinas Perhubungan Kabupaten Malang, Jawa Timur menggelar uji kelaikan kendaraan.
Yang diduga sebagai penyebab kecelakaan beruntun.
Sopir truk yang menabrak kendaraan kini ditetapkan sebagai tersangka.
Petugas mengecek beberapa bagian truk seperti ban dan masa berlaku uji kir.
Di Jalan Raya Karangploso, Malang, Jawa Timur, Sabtu siang.
Petugas gabungan juga mencoba menyingkirkan dua mobil yang terlibat kecelakaan.
Hingga kini, pihak kepolisian masih menyelidiki penyebab pasti dari kecelakaan beruntun tersebut.
Pada Jumat sore, 11 kendaraan terlibat kecelakaan beruntun.
Yang menewaskan 4 orang dan melukai 8 korban.